Di hari ke-6 rapat tahunan Dana Moneter Internasional dan Bank Dunia,
Pembiayaan proyek infrastruktur terus berdatangan.
Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brodjonegoro memastikan.
Ada proyek senilai 74 triliun rupiah yang akan diinisiasi kementeriannya dengan pihak swasta.
Ditemui di sela acara rapat tahunan Dana Moneter dan Bank Dunia.
Menteri Bambang menyebut investasi proyek baru itu akan dipergunakan.
Untuk pembangunan pembangkit listrik tenaga biomasa dan pembangunan jalan tol di beberapa wilayah di Indonesia.
Sebelumnya di Indonesia Investment Forum 2018 telah disepakati juga investasi sebesar 13,5 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 202 triliun rupiah antara 14 BUMN dan investor dalam serta luar negeri.
Pemerintah belum bisa memastikan berapa banyak investasi yang terkumpul.
Hajatan keuangan tahunan ini.
Ada macam-macam ya, ada investasi yang langsung ke BUMN.
Ada investasi yang sifatnya FDI ke Indonesia, maksudnya lewat BKPM.
Ada investasi yang nanti akan kami luncurkan juga yang terkait dengan partisipasi swasta nasional.
Terakhir juga ada partisipasi dari masyarakat filantropi internasional terkait blended finance atau keuangan campuran.
Berapa banyak itu, Pak?
Ya tentunya nanti kita lihat pada akhirnya ya, karena ini kan jumlahnya tentunya masih bergerak terus.
Kisarannya aja Pak buat ini, buat gambaran kepada masyarakat.
Ya, makanya saya kan nggak lebih baik kita mengecek nanti jumlahnya di akhir ya.
Kalau dari kami sendiri nanti siang itu 47 triliun.